Makan hari-hari mah saya yang urus nih. Kamu teh bukan Mbah Gledek yang nyemur-nyemur, koma.
Kami sambil bakar kemenyan, bukan nih, bukan. Itu mah atuh musyrik, Kang. Saya juga nggak mau. Nah, makanya.
Pasien kamu teh nanti dari orang-orang kaya, orang-orang pintar, orang-orang terkenal nih.
Ingat, pekerjaan yang besar itu harus dengan konsep yang baik, rancangan yang rapi.
Kalau pejuang cinta itu membantu semua wanita berjuang demi cintanya.
Saya mau beresin sampah dulu ya, Kang. Kang Aceh mau bantuin nggak? Mau sih, tapi nantinya.
Soalnya Kang Aceh keburu janji sama Bro Sain buat ngelarin urusan rumahnya dia. Tapi janji.
Habis itu Kang Aceng balik ke sini buat bantuin kamu. Katanya pejuang cinta membantu semua wanita.
Kalau nanti Mas maunya udah beres atuh, Kang. Ya ampun cantik, kamu teh begitu bener. Udah gini aja.
Deh, sisain sampahnya setengah biar Kang Aceng nanti yang bersihin, ya. Sisain setengah aja udah. Ya.
Ya udah, Akang jalan dulu nya. Iya, Kang. Jangan pernah berpaling dari hati Akangnya. Harus tetap ngisi.
Ya, Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Hati-hati atuh, Kang. Makasih udah diperhatiin.
Dadah cantik. Dadah, Kang Aceng. Kang Aceng teh memang menyenangkan.
Ini Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang Idan.
Ada apa, Dan? Mau beli makanan, Mak. Di rumah kan ada nasi. Iya. Tapi mau nyobain masakannya Koswara.
Pakai lauk apa? Telur aja, Mak, sama sayur. Nasinya dibanyakin. Besar juga warung kamu teh, Kos. Iya, Kang. Alhamdulillah.
Airnya mau dibungkusin sekalian. Gak usah, Mak, air mah. Makasih. Berapa semuanya, Kos? Gratis, nggak apa-apa, Kang.
Idan. Jangan, Kos. Kamu tekan dagang. Nih. Beneran, Kang, nggak usah, gratis. Ambil aja, Kos. Ini, Kos.
Koswara teh kayak berat hati nerima uang saya. Ya udah nggak apa-apa tuh ya. Makasih ya, Mas. Assalamualaikum.
Kos. Waalaikumsalam, Kang Idan. Kos, kenapa tadi teh nggak diambil aja? Nggak apa-apa, Mak.
Kan Kang Idan teh belum pernah makan di sini. Hitung-hitung nyobain. Udah nggak apa-apa, Mak. Yuk.
Silakan, Bu. Terima kasih, Pak. Ya. Pak Akum, Bapak duduk di sini aja biar saya yang di sini.
Jadi begini Pak Akum, ini masalah Febriana.
Febri ada masalah apa, Bu?
Febri mulai kehilangan motivasi dan gairah belajar, Pak Akum.
Mungkin karena disatukan kelompok belajarnya dengan Claudia.
Silahkan diminum. Terima kasih, Pak.
Ada atau tidak adanya Claudia.
Budaya menjadi TKW itu sudah mengakar di sini.
Kita harus selalu mengingatkan Febri.
Untuk tidak mengikuti pola budaya tersebut, Pak.
Apa yang harus saya lakukan?
Pak Akum harus selalu mengingatkan Febriana.
Bapak harus lebih sering ngajak ngobrol dia.
Untuk membuka wawasannya.
Bahwa dunia ini terbentang luas di luar Ciraos ini, Pak.
Sekolahnya Jennifer gimana, Doi?
Ya nggak kenapa-napa tukang Dadang.
Maksud saya Jennifernya.
Ya masih di sekolah SD, Kang Dadang.
Maksud saya pelajarannya Jennifer bagaimana?
Masih sama pelajaran SD.
Nilai belajarnya Jennifer bagaimana?
Membaik apa tidak?
Ya belajarnya mah gak dinilai ya tukang dadang.
Yang dinilai itu ulangannya.
Iya, Kang Dadang.
Jeniper kenapa, Kang Dadang?
Oh iya, Jennifer gak apa-apa ya, Doi ya?
Nggak apa-apa Jennifer.
Kita diem aja deh, Doi.
Saya juga disuruh begitu.
Jeniper itu disuruh belajar sendiri.
Kita harus diam, nggak boleh bantuin.
Kalau cuma mendatangkan 100 orang pasien mah, sekarang juga bisa nih.
Tapi percuma kalau yang datang teh kelas teri.
Saya mah maunya kelas kakap, Nin.
Biar sekali gebuk kita langsung kaya.
Saya mah pebisnis sandal, Nin.
Tenang aja kamu mah, biar semua saya yang urus.
Sabar atuh, Nin.
Orang sabar itu pasti subur.
Masa nama kamu harus saya ganti Sabar Geledek?
Baru paham kamu nih.
Kamu teh bukan penasehat spiritual abal-abal.
Kamu mah penasehat spiritual kelas atas.
Makanya pasiennya juga harus diseleksi, Nin.
Masalahnya buat makan saya sehari-hari.
Itu yang lagi saya.
Pikirin.
Makan hari-hari mah saya yang urus, Din.
Kamu teh bukan Mbah Gledek yang nyemur-nyemur.
Komat kamit sambil bakar kemenyan.
Bukan nih, bukan.
Itu mah atuh musrik, Kang.
Saya juga nggak mau.
Nah, makanya pasien kamu teh nanti dari orang-orang kaya.
Orang-orang terkenal nih.
Pekerjaan yang besar.
Itu harus dengan konsep yang baik.
rancangan yang rapi
Rancangan yang rapi.
Kalau mau penghasilan yang besar.
Kamu teh harus punya pemikiran yang besar juga.

Percayakan semuanya sama saya.
Jangan lupa tuh kalau depan orang nanti.
Kamu jangan garuk-garuk gitu ya.
Kebiasaan kamu.
Ah.
Kan saya sudah ajarin.
Pakai gerak manipulasi.
Nahan.
Bapak-bapak perabot na yuk.
Dagangannya udah habis ya, Ti?
Belum, Mang Ocat.
Sebetulnya sih Mang Ocad udah sarapan dari pagi.
Tapi boleh juga tuh.
Sebentar Yati buatkan dulu ya.
Sok atuh, Mang Ocat duduk dulu.